Kecewa kandidatnya gagal merebut kepercayaan Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Puluhan simpatisan dan kader Demokrat Nusa Tenggara Timur.
Melakukan aksi bakar bendera partai dan kaos AHY untuk presiden.
Mereka memprotes DPP Demokrat yang memilih Leonardus Lelo Ketua DPD NTT.
Menggantikan Jefridson Riwukore, Wali Kota Kupang saat ini.
Kami seluruh simpatisan menyatakan mundur dari Partai Demokrat.
Karena Agus Yudhoyono telah mencoreng demokrasi yang ada di tubuh Partai Demokrat.
Aksi ini dipicu setelah DPP Demokrat mengumumkan Ketua DPD NTT yang baru.
Yakni Leonardus Lelo untuk menggantikan Jefridson Riwukore.
Yang adalah wali kota Kupang saat ini.
Aksi pembakaran atribut Partai Demokrat oleh beberapa simpatisan Partai Demokrat.
Pendukung Jeffrey Riwuh pada Selasa siang kemarin berbuntut pada pelaporan ke polisi.
Laporan tadi itu apa?
Substansi laporan tadi tentang pengerusakan.
Pengerusakan atribut partai.
Diketahui pembakaran atribut jaket, kaos, dan bendera partai.
Dilakukan di halaman ruko yang dipakai sebagai kantor.

Empat orang peserta dan korlap aksi dilaporkan ke Polres Kupang Kota.
Tindakan pelaku dinilai telah menimbulkan kerusakan material dan kerugian imaterial.
Tim Liputan, CNN Indonesia.